Dan dia di lantai berapa?
Pasti dari rumah sakit.
Ada yang mendonorkan darah.
Katanya dia mau menolong pamannya.
Orangnya masih ada di situ.
Aku segera ke sana ya.
Nanti kita akan menguasai rumah mereka.
Dan seluruh harta mereka.
Kamu Darman.
Sekarang hanya kamu satu-satunya orang yang bisa.
Mendonorkan darahnya untuk.
Om.
oh saya sumpah
Nikah dan kawinnya Bella.
Sari binti Darman.
Setio dengan mas kawin.
Sekarang kalian sudah resmi menjadi pasangan suami istri.
Kalau sahabat papa.
Yaitu ayah kamu.
Darman masih hidup.
Dia pasti merasakan.
Papa kecewa dengan kamu.
Kamu sudah mencoreng nama keluarga, Bella.
Yang lebih menyedihkan lagi.
Kamu menyalahgunakan kepercayaan.
Papa berikan sama kamu.
Kenapa Bella? Aku nggak bisa.
Aku nggak mau Papa Arta meninggal.
Kami tidak memiliki golongan darah yang Bapak minta.
Karena jenis darahnya sangat jarang.
Di mana aku bisa menemukan Bella?
Hanya dia satu-satunya harapan untuk menolong.
tapi kalaupun dia ketemu

apakah aku bisa menemukan bella

aku bisa menemukan dia
aku bisa menemukan dia
aku bisa menemukan dia
Apa
Aku harus langsung meminta darahnya untuk menyelamatkan papa.
Kamu di mana, Bella?
Kami tidak bisa mengambil darah Ibu.
Loh, kenapa nggak cocok, Sus?
Kan darah saya cocok dengan pasien di ruangan kelas 1 itu.
Bukan soal itu, Bu.
Tetapi ibu sudah berbohong sama kami.
Rupanya ibu telah mengandung.
Dengan usia kandungan 2 bulan.
Terus apa bedanya, Sus?
Kami tidak bisa mengambil 500 ml darah.
Dari wanita yang sedang mengandung.
Karena itu sangat membahayakan ibu.
Dan janin dalam kandungan ibu.
Bapak itu udah saya anggap.
Seperti ayah saya sendiri.
Kami tetap tidak bisa melakukannya.
Apa suster membiarkan pasien itu meninggal?
Saya nggak penting, Sus. Saya
Lebih baik suster ambil darah saya.
Tolong kasih ke bapak itu.
Kasian bapak itu, Sus.
Dia itu lebih membutuhkan.
Jika memang itu permintaan Ibu sendiri, akan kami lakukan.
Aduh, maaf ya Mbak, aku lagi buru-buru.
Kenapa aku harus ketemu sama dia di sini?
Gimana kalau dia sampai ngenalin aku?
Dia lagi merhatiin aku deh.
Apa dia ngenalin aku?
Kayaknya aku pernah lihat dia, tapi di mana ya?
Aku harus cari tahu.
Soal wanita yang pakai helm sama orang yang pesan makanan di kantorku.
Tapi siapa ya orangnya?
Dan dia di lantai berapa?
Pasti dari rumah sakit.
Ada yang mendonorkan darah.
Apa? Katanya dia mau menolong pamannya.
Orangnya masih ada di situ.
Iya, iya, iya. Aku segera ke sana ya.
Bapak masih bisa tertolong.

Cuma satu orang perempuan yang bisa mendonorkan darahnya.
Dan kemungkinan pendonor itu.
Kantung darahnya sudah penuh, Bu.
Sekarang sudah selesai donor darahnya.
Sus. Sama-sama, Bu.
Dengan darah pemberian aku.
Bu, jangan bangun dulu.
Karena saya harus memeriksa keadaan ibu.
Karena kami tidak mau.
Terjadi apa-apa dengan ibu dan janin yang ibu kandung.
Memberitahu saya bahwa.
Anak paman Ibu ingin bertemu.
Untuk mengucapkan terima kasih.
Memberitahu saya bahwa.
Anak paman Ibu ingin bertemu.
Untuk mengucapkan terima kasih.
Ah,
Saya mau ke kamar mandi.
Maaf Bu, saya belum selesai memeriksa.
Tapi saya udah kebelet sus.
ya apa sih
Iya, makasih.
semoga aku belum terlambat
Semoga aku belum terlambat.
tapi dimana bella ya
Tapi di mana Bella ya?
Gak ada orang.
Pasien yang bernama Bella.
Yang habis mendonorkan darahnya.
Dia ada di mana ya?
Di sini tidak ada yang bernama Bella.
Mungkin Bapak salah orang.
Gak mungkin, Suster.
Orang itu mendonorkan darah.
Kata dokter, dia adalah ponakannya.
Iya Pak, itu memang benar Pak.
Dia bilang dia adalah ponakan pasien.
Ah.
Suster coba cek lagi deh.
Baik, saya cek dulu ya, Pak.
Di sini memang benar tidak ada yang bernama Bella.
Masa sih, suster?
Kira-kira umurnya 2 tahun.
Dia tidak membawa anak, Pak.
Jadi saya tidak tahu apakah dia sudah punya anak atau belum.
Assalamualaikum.
Bella, aku punya hadiah buat kamu.
Tapi kamu harus tutup mata dulu.